Mbak Andin, selamat atas 5 bulan pernikahannya ya.
Semoga langgeng-langgeng sampai kakek nenek sama Mas Al.
Bulan aja gak berasa.
Selamat ya, Andin ya.
Kiki itu kangen loh sama Mbak Andin yang dulu.
Mbak Andinnya pantang menyerah sama Mas Al.
Mbak Andin yang selalu godain Mas Al.
Nino ceraiin aku.
Pokoknya anterin sekarang aku ke Nino.
Ya, kita anterin ke tempat Nino ya.
Kita ke rumah Nino ya sekarang ya.
Udah, kamu gak usah nangis dong, sayang.
Hati mama sakit sekali ngeliat kamu seperti ini.
Tapi apa mungkin semua ini adalah ganjaran kamu?
Karena kamu dulu merebut Nino dari Andin.
Sehingga apa pun yang kamu lakukan sekarang.
Pernikahan kamu dengan Nino tidak pernah bahagia, sayang.
Aku
mumpung anak urusan
lima bulan aja gak berasa
Aku
Aku udah bebas, kenapa kamu gak jemput aku?
Kamu ngapain di sini?
Ya, aku istri kamu.
Ini rumah aku, rumah kita.
Aku udah putusin, Sa.
Aku sudah melakukan gugatan cerai.
Berkasnya sudah masuk ke pengadilan agama.
Kamu bercanda kan?
Kamu bercanda kan?
Bilang sama aku kalau kamu bercanda.
Ini sudah keputusan aku.
Tadi Elsa datang nemuin aku, Ma.
Dia tahu kalau aku mau menggugat cerai dia.
Makanya dia pingsan.
Aku mau ke kamar dulu.
Nino menggugat cerai Elsa.
Bu Sarah, ayo, ayo silahkan masuk. Mari, mari. Ayo, Pak.
Mbak Mirna sama Uya pasti nggak percaya.
Sama yang tadi Kiki lihat pakai mata kepala Kiki sendiri.
Ya elah, heboh amat.

Kiki itu tadi menyaksikan kemesraan, keromantisan terbesar tahun ini.
Ya, maksud gue lu dari tadi ngomong.
Lu lihat, ih siapa, siapa, siapa yang romantis-romantisan di mari?
Ya siapa lagi kalau bukan Mas Al dan Mbak Andin.
Tuh.
Tante, tante, tante.
Bukannya kemarin malam mereka huru hara.
Ini Kiki punya buktinya.
Nih, lihat tuh. Tuh. Tuh.
Iya, gue lihat dulu.
Ini Kiki menyaksikan pagi-pagi buta subuh-subuh.
Lagi suap-suapan tempe goreng sisa kemarin, Mbak.
Dalam rangka merayakan.
Ulang tahun pernikahan yang ke-5 bulan.
Lo sakit perut kagak mereka ya?
Ya namanya juga kalau udah tumbuh-tumbuh perasaan cinta kali.
Ya tapi ini ya ampun, ini romantis banget.
Ini suap-suapan tempe yang paling uwu.
Kalau begitu Uya jadi pengen cepet-cepet nikah.
Bukan begitu, Ayang Kiki?
Biar bisa suap-suapan tempe.
Tapi lu suap-suapan tempenya yang bekas bulan kemarin.
Salah mulu.
Kura-kura berenang ke hulu.
Eh Uya, nggak usah kebanyakan halu.
Ada palu buat benerin genteng.
Mendingan ayo kita ngucapin ke Mas Al sama Mbak Andin.
Ngucapin selamat akan pernikahan kalian udah menjalani 5 bulan gitu.
Lah, lah, lah, Uya ditinggal.
Mbak Andin, selamat atas 5 bulan pernikahannya ya.
Semoga langgeng-langgeng sampai kakek nenek sama Mas Al.
Udah 5 bulan aja gak berasa.
Selamat ya, Andin ya.
Kiki itu kangen loh sama Mbak Andin yang dulu.
Mbak Andin yang pantang menyerah sama Mas Al.
Mbak Andin yang selalu godain Mas Al.
Karena cuma Mbak Andin yang bisa menghandle Mas Al itu yang kelakuannya kayak macan tutul kayak gitu kan.
Karena cuma Mbak Andin aja yang bisa membuat Mas Al itu menjadi bucin.
Bener banget.
Pak Bos kan tahu.
Galak banget kan?
Apalagi waktu pas gue masih kerja di kantor.
Ih, cuma nama lu doang bisa kepatil.
Gue gak kebayang ya kalau misalkan dia jadi duda.
Kayaknya nggak ada yang bisa deh jadi bininya.
Mbak, udah nggak apa-apa, biar Kiki aja yang ngelanjutin yang ngurusin meja makannya ya, Mbak.
Gue harus nyiapin rena sekolah.
Nyiapin Rena sekolah dulu.
Mungkin Kiki dan Mirna benar.
Aku harus kembali jadi Andin yang dulu.
Ada yang lebih sabar menghadapi Mas Al.
Andin yang kuat bagaikan batu karang.
Andin yang terus bertahan walau dihantam gelombang tinggi sekalipun.
Lagi sama Mirna, siap-siap mau sekolah.
Mama gak kepengen kondisi mama ini jadi.
Sejak kepergian Roy.
Setiap kali mama.
Mendengar atau melihat segala sesuatu yang berhubungan sama Roy.
Jadi bisa men-trigger.
Mama jangan nyalahin diri mama sendiri, ya.
Mama tuh gak kepengen kondisi mama ini jadi.
Mengganjal dan mengganggu hubungan kamu sama Andin.
Mama pengen kalian bahagia.
Kalian tuh kayaknya perlu spend quality time together.
Berdua aja, mungkin ambil liburan.
Lagian jadwal ngajarnya Andi juga lagi padat.
Gak mungkin ketemu waktunya, Ma.
Kalian tuh bener-bener dan harus butuh waktu berdua.
Untuk membicarakan dan menyelesaikan segala sesuatu yang belum terselesaikan.
Kalian perlu ngobrol itu.
Akan menularkan kebahagiaan ke Reina.
Kalau keadaan di antara gue sama Andin membaik.
Kami juga bakal bisa lebih tenang dalam menyelidiki kasus Roy.
Nanti coba aku bicarakan sama Andin ya.
Gitu dong. Ya.
Kasih sarannya, Ma.
Udah mama istirahat lagi.
Biar aku yang anterin ke sekolah.
Gak usah, Mama udah mendingan kok.
Lagi pula mama mau siap-siap, mama yang anterin aja ya.
Aku ke depan dulu ya.
Mama juga mau siap-siap ya.
Oh, jadi kamu kuliah S2 di Seoul.
Berarti bisa bahasa Korea dong?
Aku pengen denger kamu ngomong bahasa Korea gimana? Oke. 안녕하세요, 민주 씨. 만나서.
Keren sih, tapi aku nggak ngerti itu artinya apa ya.
Senang bertemu dengan kamu.
Orangnya asik juga ya.